Kita ke informasi lain, Kementerian Pertanian mewaspadai tensi geopolitik yang terjadi antara Tiongkok dengan Amerika Serikat.
Yang menyeret Taiwan akan memperburuk ancaman krisis pangan.
Khususnya bagi pangan Indonesia yang sangat bergantung pada impor bawang putih dari Tiongkok dan kedelai dari Amerika.
Hal ini dikatakan Direktur Serealia Ditjen Tanaman Pangan Kementerian Ismail Wahab.
Ismail mengatakan pertanian di dalam negeri masih mencari jalan keluar untuk mendorong produktivitasnya.
Bawang putih disebut tidak memiliki substitusi dan hanya berproduksi di negara subtropis.
Pemerintah sedang berupaya meningkatkan produksi dan produktivitas kedelai lokal.
Target surplus kedelai pada 2026 alias tidak impor sama sekali.
Kementerian Pertanian menyiapkan sejumlah strategi dalam menghadapi ancaman krisis pangan global.
Mulai dari peningkatan produksi pada komoditas padi, jagung, dan kedelai.
Kemudian diversifikasi pangan, penguatan stok hingga modernisasi pertanian.
Kita ini ada beberapa komoditas yang sangat tergantung dengan impor.
Itu satu kedelai, dua bawang putih.
Nah, kedelai sudah kita mulai nih, bawang putih harus segera, kalau enggak nanti kita.
Karena tidak ada substitusi bawang putih.
Kalau kedelai mungkin masih bisa.